Pertama datang dan tadi dari bandara langsung.
Cerita mudik, cerita ketemu masyarakat, piye masyarakat di daerah gitu ya.
Ngobrol yang lain, cerita tulisan Ibu di Kompas, hari ini Ibu kirim amicus curiae gitu ya.
Itu semua tadi diceritakan ke sana dan ada sebuah harapan besar bahwa bagaimana demokrasi mesti kita jaga.
Dengan gayanya Ibu menyampaikan melalui tulisan, melalui apa yang disampaikan di MK hari ini di Amicus Curiae gitu.
Lebih pada cerita sampai di situ sih.
Berarti kalau tanggapannya soal pesannya Ibu di Harian Kompas, kemudian Amicus Curiae yang hari ini ada tokoh-tokoh juga yang mendorong MK.
Mas Ganjar melihatnya gimana jelang putusan nanti tanggal 22? Apakah ini jadi dorongan juga untuk majelis hakim?
Pasti iya, semua ingin memberikan perhatian lebih kepada hakim.
Yang ada di MK, wabil khusus pada MK-nya sendiri.
Saya kira ini momentum yang luar biasa buat MK untuk tidak membuat April Mop, tapi memperingati apa yang pernah dilakukan oleh seorang Kartini.
Habis gelap, terbitlah terang.
Dari kondisi MK yang selama ini menjadi cacian, makian ya, dengan stempel-stempel yang kurang baik dengan putusan MK-MK, rasanya inilah momentum untuk mengembalikan marwah MK.
Saya secara pribadi, saya kira Ibu juga sama, tidak akan mempengaruhi putusan.
Karena kewenangannya pada Yang Mulia Majelis Hakim.
Tapi sebagai sahabat pengadilan seperti masyarakat yang lain, Ibu menuliskan pikirannya termasuk opininya waktu di Kompas itu.
Dan saya kira semua banyak orang melihat situasi ini ya.
Jadi saya kira semua mendorong agar putusan ini seadil-adilnya dengan fakta yang ada agar demokrasi bisa terjaga.
Kemarin Pak Mardiono nampak muncul di halal bihalal Golkar.
Saya kira sesama ketua partai mungkin mereka punya cara tersendiri untuk berkomunikasi.
Apalagi dalam konteks keagamaan menurut saya sih itu menjadi tradisi Indonesia lah ya.
Antar individu, terus kemudian mereka antar pimpinan partai.
Ya. Mas Gibran juga kemarin bilang katanya mau ketemu dengan pasangan calon yang juga berkontestasi dalam waktu dekat ini.
Saya kira dengan siapa pun kita bisa berkomunikasi baik untuk bangsa ini.
Berarti Mas juga membuka pintu untuk nanti ketemu sama Mas Gibran?
Pintu saya tidak pernah tertutup karena saya kemarin tanpa cerita politik ini pun saya buka open house.